Setelah holding BUMN tambang terbentuk pada akhir tahun lalu, awal tahun 2018 ini pemerintah bergegas untuk membentuk holding BUMN migas.
Dan kali ini dengan menyatukan dua perusahaan yaitu PGN dan juga Pertagas.
Rencana pembuatan holding BUMN Migas ini direncanakan rampung pada Maret 2018.
Selengkapnya kita bahas dalam segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Direktur Eksekutif Indonesian Resources Studies atau IRESS, Bapak Marwan Batubara.
Selamat sore, Pak Marwan.
Dan nanti kita juga akan bergabung melalui sambungan telepon dengan Wakil Ketua Komisi 7, Bapak Satya Widya Yuda.
Kita ke Pak Marwan terlebih dahulu. Pak Marwan, ini kita melihat pembentukan atau rencana pembentukan holding BUMN sektor migas.
Anda melihatnya bagaimana proyeksi ke depannya holding BUMN migas ini?
Saya kira kalau bicara tentang latar belakang dan manfaat ya, bahwa kalau ada holding ada sinergi antar BUMN.
Itu hal yang baik dari sisi mungkin nanti penerimaan negara.
Kemampuan investasi, keuangan, penghematan biaya dan sebagainya.
Kalau bicara untung rugi ya saya melihat memang ini lebih baik.
Jadi lebih banyak untungnya daripada rugi.
Betul. Cuma memang ada hal-hal yang perlu diperhatikan.
Bahwa jangan sampai langkah ini melanggar konstitusi.
Kemudian melanggar undang-undang.
Kalau Anda melihat sekarang proses pembentukannya sudah sesuai dengan koridor yang berjalan atau tidak, Pak?
Justru itulah masalahnya bahwa pembentukan.
Holding ini ternyata misalnya nanti akan mengeliminasi peran DPR.
Bahwa pengawasan oleh DPR itu sejauh ini kelihatannya tidak terlibat gitu DPR.
Kemudian dari sisi nanti ke depan misalnya karena BUMN yang dimasukkan sebagai salah satu ya sub dari holding ini.
Itu akan tidak lagi.
Bisa diawasi oleh DPR, oleh BPK, BPKP, KPK, dan sebagainya.
Ini jadi mengkhawatirkan.
Artinya apakah perusahaan-perusahaan ini, PGN dan juga Pertagas yang nanti akan diakuisisi oleh PGN ini sudah siap untuk bergabung dengan Pertamina?
Atau mungkin sebaliknya, Pertamina apakah sudah siap bergabung dengan
Kalau soal siap itu bagaimana nanti pemerintah bisa menyusun langkah langkah operasional.
Misalnya bagaimana PGN dan Pertagas kalau bicara soal gas ini bisa sinergis.
Dalam hal menjalankan bisnisnya, misalnya membangun infrastruktur, menyiapkan pelayanan kepada publik, kepada industri dan sebagainya.
Sehingga nanti diharapkan harga gas itu bisa lebih murah.
Sarana pipa-pipa distribusi atau transmisi di seluruh daerah yang memang membutuhkan itu bisa tersedia.
Artinya produk-produk buatan kedua perusahaan ini akan benar-benar bisa terdistribusi dengan baik nantinya di masyarakat dan juga harga tadi yang akan lebih efisien. Betul. Nah, kalau melihat tadi untung rugian.
Sebetulnya siapa yang lebih untung dan siapa yang lebih rugi dari pembentukan BUMN holding?
Ya, dua-duanya ya.
Saya kira pemerintah dari sisi nanti dividen, pemberian pelayanan publik itu akan mendapat manfaat.
Publik pun dengan adanya sinergi ini diharapkan nanti biaya pembayaran atau pembelian gas itu bisa lebih murah.
Tapi tadi saya tetap mengkhawatirkan aspek legal konstitusional ini kelihatannya masih bermasalah.
Ada hal lain yaitu tentang governance.
Kalau undang undang misalnya dilanggar dengan tidak melibatkan DPR, BPK tidak ikut mengawasi.
Sementara masalah kita selama ini adalah masalah governance, bagaimana tata kelola itu bebas KKN, ini akan semakin bermasalah.
Jadi concern Anda adalah legal dan juga governance itu.
Karena selama ini meskipun sudah menjadi BUMN, di mana sering di kampanye.
Bahwa kalau sudah menjadi BUMN nanti pengawasannya akan bisa lebih baik, publik akan terlibat.
Nah, sekarang justru yang sudah menjadi BUMN itu diturunkan statusnya menjadi PT.
Sehingga pengawasan itu justru lebih bermasalah lagi.
Belum lagi di sisi lain penguasa itu sering memanfaatkan BUMN itu untuk kepentingan politik.
Jadi dua hal ini menjadi masalah saya kira.
Kalau Anda melihat dari pembentukan sektor BUMN holding sebelumnya tambang ini.
Anda melihat bagaimana pengawasan yang saat ini sudah berjalan?
Apakah nanti akan bisa sama-sama disamakan begitu pengawasannya dan juga legal dan governance antara misalnya migas dan juga tambang.
Yang sebelumnya ini sudah berjalan holding tambang.
Tambang itu kan baru diresmikan, baru disetujui.
Tapi dalam hal proses pelaksanaan bagaimana sinergi diperoleh itu menghasilkan sesuatu yang lebih baik.
Lalu bagaimana pengawasan itu dijalankan.
Ini kan masih belum terjadi karena baru sebulan ya, sebulan 2 bulan ini.
Sehingga kita belum bisa menilai, tapi tetap saja kita mengkhawatirkan sikap dari pemerintah tentang governance dan kepentingan politik.
Sementara pemerintah itu sudah merencanakan membentuk holding tambang.
Dan di sisi lain juga ada amanat konstitusi untuk sektor strategis dan menyangkut hajat hidup orang banyak.
Itu harus oleh BUMN.
Dikendalikan oleh negara begitu dalam undang-undang.
Oleh negara melalui BUMN.
Kenapa pula pemerintah justru memberikan kepada swasta?
Padahal di tahun 2012 itu terjadi pertarungan antar pemerintah dengan DPR dan kelompok-kelompok lain yang pro swasta.
Dan di situ pemerintah kalah.
Sementara sekarang ada kesempatan ya waktu itu ya.
Jadi ada ketakutan akan ada.
Betul, saya khawatir itu dan kepentingan politik itu menjadi dominan.
Salah satu contoh tadi Newmont.
Kalau memang pro kepada BUMN, mestinya saham Newmont itu diserahkan kepada holding tambang.
Bukan kepada teman-teman swasta oleh penguasa.
Nah, ini terkait dengan tadi Anda bilang kekhawatiran antara terkait legal dan juga governance.
Kita juga masih menunggu untuk tersambung dengan Wakil Ketua Komisi 7 DPR, Bapak Satya Widya Yudha.
Apakah sudah tersambung? Belum?
Pak Marwan, kita lanjutkan.
Bagaimana Anda melihat prospek nantinya perkembangan saham sektor holding BUMN ini bagi para stakeholders dan juga investor?
Kalau yang sudah go public seperti PGN ya, sepanjang bahwa prinsip-prinsip dalam melakukan penggabungan perusahaan itu dijalankan.
Saya yakin akan membaik.
Karena dengan begitu akan terjadi fokus bisnis.
Dan terjadi berbagai penghematan dari sisi operasional, kemudian di sisi lain dengan adanya sinergi.
Itu kemampuan keuangan meningkat.
Sehingga pemegang saham publik dengan adanya langkah-langkah tadi itu akan diuntungkan karena nilai saham itu akan meningkat.
Saya yakin itu untuk PGN dan bagi Pertamina atau Pertagas juga itu sama.
Saya kira kalau itu tidak bisa menjadi rujukan karena bisa saja itu ada informasi yang tidak lengkap.
Ada kepentingan investor yang ingin bertahan supaya itu apa namanya saham itu tidak digabungkan dan sebagainya.
Tapi kalau bicara tadi sepanjang prinsip-prinsip dalam melakukan merger atau penggabungan perusahaan itu dilakukan sesuai dengan kaedah yang berlaku di satu sisi dan di sisi lain.
Kita melihat bahwa selama ini antara PGN dengan Pertagas itu terjadi pertarungan yang tidak sehat.
Maka dengan adanya penggabungan ini saya yakin justru mereka nanti dua perusahaan ini akan berkinerja lebih baik.
Apakah pembentukan holding BUMN migas ini sebetulnya sudah sesuai dengan koridor atau arah bisnis dari bisnis minyak dan gas bumi ini?
Ya, saya kira seperti itu. Mestinya kita kalau melihat negara-negara lain, kita harus punya BUMN migas yang kuat.
Yang justru menjadi tuan di negara sendiri. Yang sejauh ini kita melihat Pertamina itu jalan sendiri, PGN sendiri, yang membuat mereka menjadi tidak sinergis.
Sehingga dibandingkan dengan misalnya yang ada di Malaysia seperti Petronas, apalagi dengan Saudi Aramco di Saudi Arabia, itu kan big is beautiful.
Artinya kita berharap nanti hal yang sama akan terjadi di Indonesia.
Ini sinergi dua perusahaan atau mungkin tiga ini juga masih kita pertanyakan.
Kita melihat kalau melihat laporan kinerja atau laporan performa dari Pertamina sendiri, sebetulnya pada kuartal 1 tahun 2017 atau sebelumnya ini ternyata kurang memuaskan.
Ini apakah nantinya Pertamina akan membebani PGN yang sebagai rekannya nanti ini?
Saya kira kalau bicara Pertamina yang kinerja keuangannya turun, salah satu penyebabnya adalah kebijakan politik pemerintah.
Itu sangat nyata bahwa kalau memang harga BBM tidak ingin dinaikkan, sementara pemerintah itu tidak merubah aturan yang ada dan tidak menyiapkan anggaran subsidi yang cukup di APBN.
Ternyata pemerintah itu mengorbankan Pertamina untuk menyerap kenaikan harga minyak dunia.
Jadi kita mencatat selama 2017 misalnya, harga minyak dunia itu sudah naik sekitar 30%.
Sementara harga BBM itu stabil. Lalu pemerintah memerintahkan kepada Pertamina untuk menyerap kerugian dari kenaikan harga minyak dunia itu.
Ini terkait dengan harga minyak juga nantinya di masyarakat.
Akan nanti ada pembentukan subholding. Pada saat pembentukan subholding ini bagaimana keuntungannya bagi para penggiat industri dari hulu dan juga industri di hilir nantinya?
Ya, saya kira itu kan tadi kita bicara infrastruktur akan tersedia, kemudian terjadi penghematan.
Dengan begitu nanti diharapkan harga gas.
Atau BBM yang ditawarkan itu akan menjadi bisa lebih murah, lebih efisien.
Artinya sinergi, kembali saya tekankan bahwa sinergi itu sepanjang kaedahnya dilakukan dengan benar.
Maka akan bermanfaat bagi publik dalam hal harga maupun pelayanan.
Nah, sepanjang bahwa itu dilakukan tanpa ada intervensi atau kepentingan politik.
Nah, seperti tadi yang ditanyakan, kenapa kinerja keuangan Pertamina menurun?
Termasuk juga PLN menurun.
Karena pemerintah tidak konsisten untuk melindungi BUMN ini.
Bahwa mereka dalam hal penjualan harga BBM itu sudah ada aturannya, yaitu Perpres 191.
Tapi dalam prakteknya perpres itu oleh pemerintah dilanggar sendiri karena ingin menjaga citra.
Karena di APBN tidak tersedia lagi subsidi yang cukup untuk mengakomodasi terjadinya kenaikan minyak dunia.
Nah, jadi artinya di sini tadi saya sebutkan bahwa governance itu harus dijalankan.
Dan karena itu DPR harus berperan.
Harus ada payung hukum yang jelas dan juga.
Payung hukum sudah ada, tapi penegakan hukumnya tidak jalan.
Implementasi penegakan hukum itu tadi.
Dan itu pentingnya kita berharap nanti DPR terlibat.
Nah, dengan kondisi sekarang DPR sudah tidak dilibatkan, sehingga enak saja itu, semena-mena saja itu pemerintah untuk memanfaatkan.
Dalam tanda petik ya, BUMN yang dimiliki karena memang di bawah kekuasaannya.
Tapi untuk kepentingan politik sempit kelompok kelompoknya.
Bukan untuk kepentingan publik dan untuk kepentingan BUMN itu sendiri.
Baik, Pak Mauran, mungkin yang terakhir ini bagaimana kita melihat saat ini kita lihat bahwa Komisi 7 DPR juga akan membentuk badan usaha khusus untuk migas.
Apakah nantinya akan ada bentrokan antara BUMN holding migas ini dan juga badan usaha khusus yang akan dibentuk oleh DPR Komisi 7?
Ya, saya kira ini memang perlu ada koordinasi antara pemerintah dengan DPR.
DPR sendiri itu sudah 3 tahun mengajukan RUU Migas dan sampai sekarang itu tidak jelas apa ujungnya.
Setiap tahun RUU Migas menjadi RUU prioritas. Tapi setiap akhir tahun tidak ada progres.
Sehingga memang kita menyalahkan DPR juga. Kalau memang tidak mampu ya serahkan saja.
Inisiatif ini menjadi inisiatif bersama.
Sehingga dengan begitu undang undangnya segera tuntas dan bisa disinergikan.
Dengan yang ada sekarang.
Pak Marwan Batubara, mungkin terakhir, untung dan ruginya ini bagi kedua perusahaan.
Pertamina dan juga PGN atas terbentuknya holding BUMN migas ini ke depannya?
Bagi keduanya itu secara kemampuan keuangan.
Kemudian juga dalam hal penghematan biaya dan sebagainya.
Kemampuan untuk melakukan investasi itu pasti akan lebih baik.
Nah, tapi dari sisi rugi saya kira.
Tadi kita bicara terutama ya dari sisi PGN yang sudah menjadi BUMN.
Sudah go public, pengawasannya itu bisa lebih baik.
Itu bisa saja nanti menjadi korban kepentingan politik.
Yang nyata sekarang adalah sebetulnya Pertamina itu sudah menjadi korban kepentingan politik.
Dan itu kita menjadi korban, publik, rakyat itu menjadi korban kepentingan politik pemerintah.
Pak Marwan, ini sayang sekali kita belum bisa bergabung dengan Pak.
Wakil Ketua Komisi 7 DPR, Bapak Satya Widya Yuda.
Dan waktu untuk berdialog kita sudah habis.
Terima kasih Pak Marwan Batubara atas perbincangan kita pada sore hari ini.
Semoga memang nantinya pembentukan sektor BUMN migas ini benar-benar menguntungkan.
Bagi kedua belah pihak dan juga investor dan masyarakat.